Hari ini Gubernur Jawa Timur Hovifa Indar Parawansa akan bertemu dengan orang tua mahasiswa yang tengah berada di wilayah Wuhan.
Dan untuk mengetahui informasinya sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Wida Subianto di Gedung Grahadi, Surabaya, Jawa Timur.
Wida, selamat petang.
Wida, sebelum kita mengetahui informasi mengenai situasi di keluarga yang saat ini mahasiswa atau putra-putri mereka berada di Wuhan, Tiongkok.
Saya harus tanya terlebih dahulu bagaimana kemudian kesiagaan dari pemerintah daerah khususnya di Surabaya.
Mengingat tidak adanya penutupan, tidak adanya pembatasan akses dari wisatawan Tiongkok untuk masuk ke Indonesia.
Ya, betul sekali Puspa. Jadi dari kemarin ini saya melihat sendiri bagaimana kesiagaan dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Untuk menghadapi ancaman dari status awas dan waspada virus corona yang masuk ke wilayah Jawa Timur.
Setidaknya ada dua lokasi penting yang kemarin menjadi sorotan utama dalam menjaga status awas ini.
Yang pertama ini adalah dari Bandara Internasional Juanda. Kita tahu di Bandara Internasional Juanda ini adalah salah satu gerbang masuknya virus corona.
Atau gerbang masuk ke dalam negeri Indonesia. Dan tidak hanya penerbangan dari China saja yang mendapat perhatian.
Namun seluruh penerbangan internasional, terutama di pintu kedatangan ini mendapat perhatian.
Karena kita tahu meskipun virus ini berkembang di Wuhan, kemudian juga fokus semuanya pada China.
Namun kita tahu bahwa traffic perjalanan dari Hong Kong ke China, kemudian ke Singapura.
Dan juga Malaysia ini cukup tinggi begitu trafficnya, sehingga ini juga menjadi perhatian.
Sehingga Bandara Internasional Juanda ini menempatkan thermal scanner melalui petugas KKP.
Dengan koordinasi dengan pemerintah provinsi, ini thermal scanner dipasang di terminal kedatangan.
Untuk semua penerbangan internasional. Jadi sekali lagi tidak hanya China.
Saya melihat sendiri bagaimana proses keamanan thermal scanner ini bisa mendeteksi suhu manusia.
Atau yang melintas ini di atas 38 derajat Celcius.
Karena kita tahu bahwa salah satu indikator bila mana seseorang ini terkena virus corona.
Ini adalah ketika suhunya ini juga melebihi 38 derajat Celcius atau demam.
Nah, meskipun begitu, deteksi ini kan hanya sebagai deteksi suhu kan hanya sebagai salah satu indikator.
Namun begitu juga KKP, Kantor Kesehatan Pelabuhan di Bandara Internasional Juanda ini juga menyebarkan.
Healthy Card ini juga menjadi warning untuk setiap penumpang yang masuk ini diketahui pernah berasal.
Dari China atau habis berkunjung dari China ini, maka diberikan healthy card yang ini harus dibawa ke mana-mana.
Sehingga kita tahu bahwa corona ini memiliki masa inkubasi kurang lebih selama 14 hari, sehingga bila penumpang ini.
Mengalami gejala seperti batuk, pilek, sesak nafas, dan ini ketika dia berobat dia harus menunjukkan healthy card.
Dan Healthy Card ini yang sudah dikoordinasikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur melalui Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur.
Dengan mengkoordinasikan seluruh rumah sakit yang ada di Jawa Timur, ada sekitar 500-an rumah sakit, kemudian juga berkoordinasi dengan
Seluruh kepala dinas kesehatan dari 38 kabupaten kota untuk selalu awas dan waspada terhadap keberadaan dari virus corona ini sendiri.
Nah, jadi ada dua sisi yang saya lihat sendiri. Yang pertama di Bandara Internasional Juanda, yang kedua ini ada di lingkup.
Kesehatan, Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur, di mana juga memfokuskan pada
Seluruh rumah sakit kelas B dan kelas A. Kalau kelas B ini ada sekitar 58 rumah sakit yang ada di Jawa Timur ini yang ini sudah.
Mensiagakan adanya RIK atau ruang isolasi khusus. Jadi setiap rumah sakit ini setidaknya memiliki dua ruang isolasi khusus yang memang.
Sudah dipersiapkan baik dari teknologi, SDM, dan juga teknisnya bila mana nanti ada pasien yang statusnya ini adalah status corona. Jadi ini sudah.
Dipersiapkan, saya lihat dengan matang, koordinasi saya lihat terus-menerus.
Termasuk kemarin Kepala Dinas Kesehatan ini berkoordinasi dengan seluruh kepala rumah sakit yang ada di Jawa Timur.
Baik rumah sakit swasta, negeri, rumah sakit Polri, rumah sakit TNI, dan juga rumah sakit pendidikan.
Kemudian malam ini saya juga melihat fokus lainnya selain dari kesiagapan teknis, ini juga psikologis.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa pukul 18.30 waktu Indonesia Barat ini.
Memanggil seluruh orang tua, mahasiswa, dan juga pekerja yang saat ini anggota keluarga mereka ini sedang berada di Wuhan, China.
Salah satu yang menjadi fokus yang terbanyak ini adalah mahasiswa Universitas Negeri Surabaya.
Karena ada belasan mahasiswa UNESA yang saat ini sedang menempuh pendidikan di Wuhan, China.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut kita bisa bertanya langsung kepada Mbak Vinda selaku humas dari UNESA.
Mbak Vinda, undangan dari Ibu Gubernur ini disampaikan kapan?
Sudah dijelaskan agendanya apa saja ini mengumpulkan seluruh orang tua dari mahasiswa yang sedang belajar di Wuhan.
Ya, kami mendapatkan informasi dari Ibu Gubernur sekitar pukul 11 siang tadi.
Bahwa para orang tua dari mahasiswa UNESA yang ada di Wuhan itu diundang untuk ke Gedung Grahadi.
Untuk bisa berkomunikasi langsung ya dengan para orang tua.
Untuk mengetahui sebenarnya apa yang diinginkan para orang tua.
Kemudian bagaimana sebenarnya.
Perasaan para orang tua ketika masalah ini terjadi.
Tetapi dari pihak kampus UNESA sebenarnya sudah bisa mengidentifikasi.
Karena kami punya grup sendiri ya, jadi punya grup untuk berkomunikasi.
Intinya para orang tua dari mahasiswa di UNESA ini ingin agar anak-anaknya itu bisa pulang secepatnya.
Jadi yang jelas ya dari beberapa komunikasi yang dilakukan dengan Rektor UNESA.
Mereka meminta untuk bisa cepat pulang.
Karena kondisi di Wuhan seperti kita tahu.
Tidak begitu leluasa untuk bisa keluar.
Jadi kalaupun bisa keluar tidak boleh jauh-jauh dari asrama.
Lalu bagaimana Mbak bentuk komunikasinya selama ini dengan adik-adik mahasiswa di sana?
Antara orang tua dan juga adik-adik di sana.
Dan juga dari pihak universitas dengan adik-adik yang ada di sana.
Kalau untuk komunikasi setiap hari, Bapak Rektor kami, Prof. Nur Hasan itu.
Selalu meluangkan waktu bisa sehari 3 sampai 4 kali ya.
Baik itu melalui telepon langsung maupun video call.
Untuk melihat aktivitas langsung dari para mahasiswa yang ada di Wuhan.
Bahkan tidak hanya berkomunikasi tentang apa yang diinginkan.
Tetapi juga aktivitas mereka makan pun kadang rektor juga ingin tahu.
Yang terbaru kemarin mereka mengaku kepada rektor kehabisan uang saku.
Kemudian kami juga dari kampus langsung.
Memberikan tambahan transfer untuk biaya uang saku.
Karena memang kita tahu logistik bahan makanan naik 3 sampai 4 kali lipat.
Lalu benar sudah ditransfer begitu ya.
Lalu bagaimana cerita dari adik-adik yang di sana mendapatkan logistik ini?
Karena kita tahu bahwa harganya naik berkali lipat.
Kemudian banyak toko yang tutup. Ini bagaimana Mbak laporan dari adik-adik di sana?
Kalau sejauh ini dari bahan makanan masih tertangani dengan baik ya.
Apalagi komunikasi dengan KBRI di Beijing.
Juga PPI yang ada di Wuhan juga terjalin cukup bagus.
Saya kira masalah logistik tidak ada masalah.
Kemudian ketika dari pihak kampus sudah memberikan tambahan uang saku,
Hari Selasa sore ya, kami mendapat kiriman video dari para mahasiswa.
Yang menyampaikan terima kasih kepada pihak kampus.
Karena mereka memberikan perhatian sampai kepada biaya dan uang saku itu.
Kalau orang tuanya berharap adik-adik ini untuk bisa dipulangkan ke Indonesia.
Lalu bagaimana dengan adik-adik di sana?
Karena juga beredar video adik-adik ini menyatakan santai saja.
Kami di sini baik-baik saja, tidak usah panik dan lain sebagainya.
Kalau laporan sendiri ke Mbak Vinda bagaimana Mbak adik-adik ini?
Kepada kampus mereka juga seperti itu, menyampaikan baik-baik saja, aman-aman saja.
Jadi tidak perlu ada yang dikhawatirkan. Jadi menunggu suasananya stabil.
Beberapa komunikasi yang kami dapatkan, mereka sebenarnya juga ingin pulang secepatnya.
Tetapi memang menunggu kebijakan dari pemerintah Indonesia.
Informasi yang mengenai pemerintah menyediakan dua pesawat untuk mengevakuasi mereka ini.
Sudah didengar dengan ke adik-adik di sana maupun orang tuanya, Mbak. Bagaimana tanggapannya?
Kalau yang saya tahu dari orang tua, kan informasi itu baru beredar hari ini ya.
Jadi beberapa orang tua berkomunikasi dengan kami bahwa mereka.
bahwa mereka cukup bahagia
bahwa mereka cukup bahagia
Ketika mendengar informasi itu, artinya kalau memang pemerintah Indonesia.
Baik dari Kementerian Luar Negeri, Kementerian Kesehatan, kemudian Kementerian Polhukam.
Memiliki kebijakan untuk segera memulangkan, itu mereka cukup antusias saya lihat.
Baik, terima kasih Mbak Vinda atas waktunya.
Selamat mengagendakan orang tua kembali untuk bertemu dengan gubernur.
Terima kasih Mbak Vinda.
Ya Puspa, jadi memang malam ini menjadi agenda yang juga dianggap penting begitu.
Oleh para orang tua mahasiswa yang saat ini.
Putra-putrinya ini sedang menempuh pendidikan di Wuhan, China.
Karena selama ini memang komunikasinya ini memang cukup intensif.
Memang antara internal dengan kampus.
Namun mereka juga ingin menyampaikan beberapa suara.
Yang ingin didengar langsung oleh gubernur dan berharap ada bantuan.
Terutama kalau untuk tujuan spesifik yang disampaikan oleh para orang tua sejauh ini adalah.
Menginginkan putra-putrinya untuk bisa dipulangkan dalam kondisi ini ke Indonesia.
Kembali ke studio, Puspa.
Oke, Wida, singkat saja, kita mengetahui bahwa nanti jika evakuasi dilakukan.
Dari mahasiswa di Wuhan, mahasiswa Indonesia di Wuhan.
Mereka akan datang ke Jakarta, ke RSPI Yulianti Saroso.
Kemudian akan dilakukan masa inkubasi selama dua kali masa inkubasi.
Artinya 28 hari.
Apakah orang tua akan berangkat ke Jakarta atau seperti apa?
Ya, sejauh ini yang masih mau akan dikonsultasikan oleh para orang tua.
Yang hari ini sore ini mulai berdatangan di Gedung Grahadi atau Gedung Negara di Surabaya.
Tempat saya berada saat
Jadi memang ini yang juga perlu dipahami oleh para orang tua karena masalah inkubasi.
Dua kali inkubasi putra putri mereka ini ketika sampai di Indonesia.
Ini juga perlu mereka mendengar lebih lanjut begitu.
Nantinya diharapkan bisa dijelaskan oleh Gubernur dan juga Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur.
Yang jelas mereka menyatakan siap begitu.
Bila mana kedatangan putra-putrinya ini memang perlu ditempatkan di ruang isolasi khusus.
Ini beberapa kali saya wawancara orang tua mahasiswa yang ada di sana menyatakan seperti itu.
Mereka lebih merasa nyaman dan juga tenang ketika putra putrinya sudah ada di Indonesia.
Meskipun harus diisolasi hingga 28 hari.
Dan di lain sisi ini juga dari pemerintah Provinsi Jawa Timur menyatakan kesiapannya.
Untuk ruangan isolasi khusus begitu, karena ada setidaknya di rumah sakit tipe A di Jawa Timur ini ada 3.
Ada Rumah Sakit Dr. Sutomo, kemudian ada Rumah Sakit Ramlan Surabaya.
Kemudian juga Rumah Sakit Saiful Anwar Malang. Ini dari Sutomo saja, ini saya tahu bahwa ruangannya.
Ruang isolasi saja, ini ada sekitar 14 ruangan. Dan mahasiswa yang ada di UNESA ini sejauh ini adalah 13 mahasiswa.
Kembali ke studio, Puspa.
Baik, artinya pemerintah Provinsi Surabaya sudah siap untuk mendatangkan mahasiswa-mahasiswa ini kembali ke kampung asalnya.
Baik, terima kasih Wida Subianto, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.